Nah, berikutnya ini tentang seorang taruna Akademi Teknik Keselamatan Penerbangan Makassar.
Tewas dipukuli seniornya karena tidak memakai helm saat masuk area kampus.
Nah, ini pasti membuat kita berdua bahkan Anda bertanya-tanya ya.
Kok bisa hal sepele itu bisa membuat nyawa orang melayang?
Pelaku ditangkap Polrestabes Makassar pada Selasa sore.
MR kini tak berkutik dalam tangkapan polisi.
Ia menjadi tersangka karena menganiaya Almada Putra Pangkolan hingga tewas pada Senin sore.
Menurut Kapolrestabes Makassar, penganiayaan dilakukan karena juniornya melanggar disiplin.
Dengan tidak memakai helm saat masuk kampus.
Pelaku kemudian memukul korban pada bagian dada, kemudian mengalami luka dalam.
Sementara itu hingga saat ini belum ditemukan motif dendam antara pelaku sebagai senior.
Dan korban sebagai junior di kampusnya.
Kasus penganiayaan yang mengakibatkan korban meninggal dunia. Ya, jadi kronologisnya ya pada saat.
Si korban ini pulang dari
di korban ini pulang dari
Dipanggil, ya, pelanggaran ada pelanggaran, dilihat bahwa yang bersangkutan tidak menggunakan helm.
Di situlah ditegur, ya, baru dipanggil ke kamar salah satu senior.
Senior di kampus itu.
Dan di situlah terjadi kasus penganiayaan yang mengakibatkan.
Korban meninggal dunia.
Dalam kasus ini, kepolisian telah memeriksa 22 saksi.
Ibnu Munsir, kontributor Makassar, Sulawesi Selatan.